Sudah kamu pikirkan?
Kita seperti dulu, satu tim.
Kenapa kamu ngeliatin ke Rosa terus?
Nggak ke Rosa terus.
Lebih sering ke kamu.
Udah sekolah gak tinggi, nilai ijazahnya juga pas pasan.
Gimana kita mau cari kerja?
Kita kalah saing sama yang dulu sekolahnya serius.
Nilai jasanya bagus.
Habis kita ketemu waktu itu, dompet saya nggak ada.
Tenang, jangan sedih.
Lain kali kalau mau nyopet jangan asal nyopet.
Sesama copet dilarang saling mencopet.
Kamu copet juga?
Sekarang tugas kita dua.
Nyari kerja sama nyari Acung.

sampai jumpa di video selanjutnya

Anak buah Bos Saeb.
Terus keluar. Tadinya mau berhenti nyopet.
Mau cari kerja biasa, tapi nggak dapat-dapat.
Akhirnya jadi copet lagi.
Sama, tadinya saya juga mau berhenti jadi copet.
Tapi nggak jadi. Cuma alasannya beda.
Kamu gak usah mikirin dedenya nggak pulang-pulang.
Dia nggak bakal berani pulang.
Saya kasian sama dia.
Dia pernah dipenjara gara-gara jadi copet.
Pulang dari penjara, maling perhiasan kamu.
Terus temennya nyopet saya.
Kamu gak ada partner?
Yang satu lagi nggak mau nyopet dulu.
Ngurusin bapaknya yang sakit.
Yang satu lagi sibuk pacaran.
Kamu punya pacar nggak?
Gak apa-apa, cuma mau tahu aja.
Bagus kalau gitu mah.
Kalau kamu punya pacar.
Nanti kayak temen kamu.
Gak bisa nyopet karena sibuk pacaran.
Sampai ketemu lagi ya.
Gak usah lama-lama.
Dia pengen banget ketemu kamu.
Ih, kamu mah bikin malu aja.
Gimana menurut kamu?
Iya, kamu bener kayak bapak.
Sudah kamu pikirkan?
Kita seperti dulu.
Kenapa kamu ngeliatin ke Rosa terus?
Nggak ke Rosa terus.
Lebih sering ke kamu.
Selamat datang kembali.
Mari kita sama-sama ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Mudah-mudahan Ubed gak apa-apa.
Luas Bandung itu berapa ya?
Nggak tahu kenapa gitu.
Kenapa kita sering ketemu teteh jilbab?
kalau mau menj news mobil maka harus liveshift
Kalau ketemu dia pasti kita gagal nodong.
Selain kita harus dapat korban, kita juga harus berusaha nggak ketemu dia.
Ya.
penghubungan juga mungkin berubah nanti
Waalaikumsalam, kamu di mana?
Lagi di jalan, baru pulang dari kampus.
Mau ketemu Yanti ya?
Di tempat biasa.
Ini lagi jalan mau ke sana.
Aku ke sana juga ya.
Oke, aku berangkat.
Bukan duit yang hilang, dompet.
Lu taunya dompet nggak ada kapan?
Pas turun dari angkot.
Jangan-jangan lu kecopetan.
Si Bun Bun kecopetan.
Dompet dia melayang.
Ada duit lumayan di dompetnya.
Lu kan dulu bekas copet.
Atau lu masih suka nyopet?
Kamu mau minta tolong apa?
Siapa tahu copetnya temen lu.
Dompet Bun Bun dibalikin.
Copet itu banyak, saya nggak kenal.
Masa lu gak mau bantu gua?
Giliran lu yang perlu bantuan.
Lu datang ke gua.
Gimana? Dompet gue ketemu?
Lo barusan ngedenger gue baru minta cariin.
Zara tahu kita ketemuan di sini.
Tempat pipisnya jauh.
Udah itu aja.